Entah apa yang ada di pikiran seorang penumpang pesawat bernama Putra Mario asal Kota Medan.
Ia tiba-tiba membuka pintu darurat pesawat.
Usai dijelaskan oleh sang pramugari tentang cara evakuasi pada pesawat.
Peristiwa ini langsung membuat heboh seluruh isi pesawat.
Karena lampu darurat disertai alarm berbunyi kencang.
Dan pesawat Wing Air IW 1478 yang seharusnya berangkat pada Sabtu sore.
Harus tertunda keberangkatannya menuju Malinau.
Putra Mario pun langsung diamankan oleh petugas Bandara Internasional.
Sultan Aji Muhammad Sulaiman Sepinggan Balikpapan.
Kapolresta Balikpapan mengatakan.
Berdasarkan pengakuan penumpang tersebut,
Dirinya merasa penasaran setelah mendengar penjelasan pramugari soal pintu darurat tersebut.
Kemudian pada saat selesai pramugari memberikan instruksi, ya iseng.
Ya iseng, menurut keterangannya sih penasaran.
Mudah-mudahan penasaran, coba-coba.
Akhirnya dengan paksaan.
Lampu-lampu indikator dan alarm pintu emergensi kan nyala.
Akibat kejadian ini, penumpang tersebut harus menunda keberangkatannya.
Karena menjalani pemeriksaan oleh petugas otoritas bandara.
Albertus Prayudya, Balikpapan, Kalimantan Timur.